Baik, kita mulai ke Pak Wawan Purwanto.
Sekarang Pak Wawan, kalau kita lihat rentetan yang terus terjadi begitu ya.
Dari mulai peristiwa mungkin di Makobrimob.
Satu orang kaget dan bagaimana itu bisa terjadi begitu ya.
Di rutan yang ada di dalam Makobrimob.
Lalu kemudian sesuai, bukan sesuai.
Seperti yang dikhawatirkan.
Akan ada aksi-aksi yang memicu karena terinspirasi di Makobrimob.
Kemudian ada beberapa aksi di Surabaya.
Bahkan tiga gereja cukup mengejutkan.
Letaknya Surabaya juga belum pernah catatannya.
Terjadi peristiwa seperti itu.
Lalu kemudian ketika rame rame di Surabaya.
Ada terjadi lagi di Mapolda Riau begitu Pak.
Catatan dari Badan Intelijen Negara seperti apa sih, Pak?
Aksi ini apakah tidak mampu terdeteksi atau bagaimana, Pak?
Sebetulnya semuanya sudah diperkirakan bahwa akan terjadi rusuh.
Rusuh itu diperkirakan akan besar tanggal 11 Mei.
Kenapa tanggal 11?
ada apa tanggal sebelas mei
Ya, ada peristiwa di mana ada demo besar-besaran di Monas.
Kan orang anggota Brimob banyak ke Monas ini.
Jadi sini pengamanan kan lengang, kurang berat.
Nah, di dalam rencana berontak jebol.
Dari luar masuk.
Dia udah menjebol terus.
Ambil di gudang senjata.
Rencana awalnya seperti itu.
Dia lebih dulu tanggal 8.
Jadi rencana tanggal 11 itu berantakan.
Berantakan karena tanggal 8 sudah terpicu dulu 36 jam.
Dia terus akhirnya teratasi.
Ya, tanggal 11 akhirnya mentah.
Ya mereka masih ada yang sempat bunuh, ada yang perempuan yang.
Harusnya itu terjadi pada tanggal 11 maksudnya dari tanggapan.
Nah, kemudian dari jumlah penangkapan baik itu Bekasi.
Meleset tanggal 11.
Dia memulai serangan di Surabaya.
Semua aparat kepolisian memang siaga.
setelah mako brimob itu semua aparat kepolisian siaga pak ya sebenarnya
Memang mau diserang.
Di Kominpus, Komite Intelijen Pusat itu kan rapat terus ya.
Secara berkala itu.
Dan itu kan seluruh.
Otoritas intelijen kementerian lembaga terkait di situ ada.
Memang sudah dibuka mengenai rencana seperti itu.
Hanya waktu penyerangan berubah.
menjadi tanggal tiga belas
Nah, Surabaya karena mau nyerang pihak kepolisian.
Kepolisian memperkuat lapisannya.
Akhirnya ada sasaran.
Oh, jadi ketika polisi dibuat.
Siaga untuk memperkuat pengamanan secara berlapis.
Di masing-masing markasnya begitu.
Justru sasaran lain yang kemudian disasar oleh pelaku ini.
Apakah yang seperti itu juga tidak terpantau atau tidak terdeteksi, Pak?
Untuk yang sasaran lain itu?
Karena kan pasti juga kepolisian akan berpikir.
Kalau kita perkuat lapisan tentu saja.
Apalagi setelah penyerangan di.
Bukan penyerangan, setelah ada peristiwa di Makobrimob.
Tentu saja ada mungkin alternatif wilayah.
Yang akan diserang yang lain.
Tidak adakah pemikiran itu dari?
Data ini sudah ditempel lama ya.
Dan cuman tidak ada bukti ya.
Inilah kelemahan undang-undang.
Di mana itu harus ada bukti permulaan yang cukup.
Nah, itu tidak mudah.
Karena dia pandai menyembunyikan bukti-bukti itu.
Dari semua data yang namanya data JAD itu ada.
Tinggal nangkep sebetulnya.
Tapi kan sekarang undang-undangnya criminal justice system.
Jadi bukti permulaan dua baru boleh ditangkap.
Nah, ini kelemahan kita.
Yang sekarang sedang direvisi.
Ya, padahal kita dulu kan hebat sekali.
Waktu kita pakai undang-undang anti subversi.
Undang-undang subversi inilah yang dicadur oleh Singapura dan Malaysia.
Dengan kekuatan ISA itu akhirnya luar biasa kan.
Kita sendiri melepas itu.
Demikian juga dari kasus.
Karena disalahgunakan memang waktu itu kan Pak ya.
Ya, tapi untuk teroris kan beda, Mas.
Kalau untuk kepentingan politik dan itu soal lain.
Tapi kalau namanya teroris itu criminal justice.
Spesial, jadi tidak bisa.
Kemudian Duterte ketika menangani Marawi bagaimana?
Dengan presiden-presiden sebelumnya kan lain.
Kemudian Isnilon Hapilon kesikat semua.
Nah, Duterte langkahnya juga meniru kita di tahun 80.
Nah itu kita sendiri ditiru oleh bangsa lain.
Malah kita sendiri melepas pola itu.
Jadi garis bawahnya sebenarnya orang-orang.
Atau jaringan yang diduga terlibat.
Dan juga akan melakukan sebuah aksi begitu.
Sebenarnya sudah terpetakan.
Sudah ada datanya. Sudah ada.
Dan sudah tidak diawasi.
Hanya belum menemukan buktinya.
Nah, ini kelemahan.
Maksudnya tidak bisa ditindak, ditangkap terlebih dahulu.
Karena hak membutuhkan dua alat bukti minimal.
Sesuai criminal justice system yang berlaku di Indonesia.
Maka inilah yang perlu diubah di dalam undang-undang.
Yang perlu direvisi itu.
Dan selanjutnya kalau itu kuat, insya Allah.
Nanti kuat. Sebagaimana kayak misalnya Amerika.
Bisa menyerbu Granada, bisa menyerbu Panama.
Menekuk Presiden Panama Noriega.
Bisa menyerbu Irak.
Itu kan karena payung undang-undang ini membolehkan.
Kalau enggak, wah di impeach itu.
Nah, begitupun undang-undang yang berlaku di Filipina misalnya.
Kita melarang pasukan lain yang tidak ada MOU di situ untuk masuk.
Ini kan dia punya otoritas seperti itu.
Nah kita sekarang saya menyuarakan ini kan sudah lama.
Dari tahun 2003 saya sudah menyuarakan ini.
Nah, sekarang baru terasa setelah sekian lama dampaknya.
Dan makin meluas melebar.
Tatkala ada perintah dari ISIS.
Supaya menyerang di negeri yang masing-masing.
Nah, kita lihat kenapa Nurdin M. Top dan Azhari masuk ke sini.
Karena di sana tidak mungkin dia masuk.
Dia masuk langsung di penjara itu.
Kawan saya yang masuk ke Malaysia.
Tapi ketahuan dia pernah latihan di Afghanistan.
Langsung dipenjara 6 tahun tanpa diadili.
Tapi itu memungkinkan.
Tahun, bukan 2 tahun.
Umumnya kan 2 tahun.
Gara-gara hanya pernah dideteksi pernah ikut.
Pernah ke Afghanistan.
Dan itu akhirnya membuat mereka betul-betul tidak berkutik.
Karena tanpa harus ada bukti kan.
Nah, itulah sebabnya ini perlu perubahan-perubahan ini.
Artinya mempersempit gerakan.
Kalau tidak dipersempit akhirnya.
Waktu untuk mencari titik lemah dan memukul.
Itu yang kita harus utamakan.
Baik, Mbak Herdi, dari kajian Anda.
Tentang terorisme yang ada di Indonesia ini.
Mungkin ada banyak perubahan pola ya.
Tapi yang Anda tangkap sampai sekarang kira-kira ketika ini mulai muncul.
Kembali pasca peristiwa atau insiden di Makobrimob muncul tidak disangka, tidak dinyana, berurutan waktunya.
Malah di kantor kepolisian Polrestabes Surabaya begitu. Lalu kemudian tak disangka lagi jeda sehari saja kemudian.
Ada juga korban dari anggota kepolisian.
Apa Pak yang menjadi catatan penting Anda terkait dengan peristiwa yang beruntun? Pertama,
Nampaknya sudah ada perencanaan.
Termasuk dengan kontingensi plan-nya untuk melakukan serangan.
Tinggal mencari momentumnya.
Momentumnya itu terjadi di insiden Makobrimob.
Di situ begitu itu terjadi, maka sel-sel yang tadinya pasif atau tidur itu.
Segera bangkit semua karena sudah ada titik ideologis yang sama.
Kepentingan yang sama untuk melakukan serangan.
Untuk mengguncang republik ini.
Mengguncang masyarakat, mengguncang state and society secara serentak.
Waktu saya diwawancara di MNC.
Saya katakan setelah Mako Brimob ini akan ada insiden serangan balasan.
Yang mungkin terjadi dalam hari-hari.
itu prediksi anda ya
Ya, itu saya bicara hari Jumat kemarin di MNC.
Dan ternyata hari Minggu sudah terjadi, Minggu pagi.
Minggu pagi juga Trans 7 datang ke kami.
Dan saya katakan tidak hanya hari ini.
Mungkin besok dan lusa dan dalam waktu dekat.
Ini akan ada serangan-serangan yang bertubi.
Terbukti besoknya lagi ada.
Terjadi lagi, saya bilang saya bisa salah analisanya sebagai peneliti.
Tetapi sebagai akademisi saya harus bicara apa yang saya kaji.
Dasarnya apa Pak? Kemudian Anda bisa memprediksi itu?
Apakah memang ini pola aksi terorisme itu seperti itu?
Ketika satu ada peristiwa besar yang cukup memukul.
Mungkin aparat kepolisian, aparat keamanan begitu ya.
Lalu kemudian akan bisa memunculkan atau menginspirasi.
Jaringan jaringan yang radikal itu kemudian untuk muncul kembali.
Seperti dikatakan oleh Profesor Asep Bayat mengenai.
Sel-sel teror atau kelompok-kelompok teror.
Baik itu yang lone wolf maupun yang terorganisir maupun yang jejaring.
Itu sangat mudah karena secara ideologis.
Mereka sudah punya satu sikap yang sama.
Bahwa ini pemerintahan yang mereka anggap dalam persepsi mereka.
Togut ini akan diserang, tinggal bagaimana dan kapan itu mereka sudah.
Menurut saya sudah ada perencanaan awal minimal.
Dan ketika terjadi momentumnya, maka bergulir.
Sehingga saya katakan kenapa terjadi di Surabaya?
Kenapa terjadi di Riau?
Sebetulnya basis sosial mereka cukup kuat di Surabaya.
Selama ini orang menengok ke Solo.
Ya, sebetulnya di Pulau Jawa ini Jawa Barat, Banten.
Kemudian Jawa Tengah mungkin ya.
Jawa Tengah sudah selama ini Solo sangat disorot.
Lupa bahwa Jawa Timur juga punya basis sosial yang luas.
Bagi gerakan radikal dan tadi dikatakan Mas.
Apakah selama ini Jawa Timur, jaringan di Jawa Timur itu tidur diam saja?
Mereka bergerak, tapi pendeteksian dari badan intelijen kan tidak bisa menangkap.
Tanpa cukup bukti dua tadi, dua bukti.
Dan karena itu payung hukum sangat penting, sangat krusial.
Untuk menimbulkan tidak hanya efek jerah.
Tapi juga untuk menghentikan atau meminimalisir gerakan-gerakan teroris selanjutnya.
Karena ini mereka ingin dengan persebaran di Jawa dan luar Jawa.
Ketika terjadi serangan serentak bisa menimbulkan dalam persepsi mereka.
Itu guncangan yang dahsyat yang bisa menimbulkan paralyzing negeri kita.
Dan nampaknya serangan hari ini di Rio itu sekali lagi membuktikan mereka punya kekuatan.
Mereka juga ingin show of force. Ini semacam showcase ya, showcase dari mereka.
Bahwa mereka ingin show of force untuk menunjukkan kami masih punya kekuatan.
Apalagi doktrin dari ISIS itu meminta serangan di wilayah masing-masing.
Setelah ISIS ini terjepit di Timur Tengah.
Semua berafiliasi ke ISIS begitu ya, memang akan ada titik temunya di situ.
Tapi pertanyaannya adalah.
Kalau misalnya di Surabaya itu dikenal jaringan JAD, JAD Jawa Timur.
Dan Dita sebagai salah satu ketuanya ini.
Sudah diincar lama begitu Pak ya, sebenarnya menjadi sudah dicatat lama begitu oleh intelijen.
Badan Intelijen Negara, tapi bagaimana dengan yang di Riau?
Riau ini disebutkan tadi dalam konferensi pers kepolisian, ini NII.
Nah, bagaimana, apakah sel-sel yang berbeda ini?
Bisa menyatu dan kemudian terinspirasi momentum yang sama.
Walaupun sel-sel mereka tentu saja berbeda sebenarnya.
Nanti setelah jeda berikut kami akan mengulasnya lebih lanjut.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Tentu saja untuk memberantas terorisme dan aksi-aksi teror begitu ya.
Harus diikuti oleh semua lapisan masyarakat selain juga lembaga yang berwenang.
Tapi ini kemudian.
Datang kritik dari Wakil Ketua DPR RI dari fraksi Gerindra.
Fadli Zon yang mengkritisi kinerja dari Badan Intelijen Negara dan juga kepolisian.
Kita lihat terlebih dahulu pernyataan lebih lengkapnya akan seperti apa.
Dari Fadli Zon berikut ini, silakan dimunculkan.
Baik, yang disampaikan, tepatnya kutipan yang kami munculkan ya.
Ya, harus ada evaluasi kepada BIN kepolisian.
Itu harus dievaluasi. Mereka yang punya tupoksi untuk masalah ini ada pencegahan, ada penindakan.
Baik, itu kurang lebih Pak salah satu kritikan ataupun yang disampaikan begitu ya.
Dari DPR, Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Tapi mungkin itu sama dengan pertanyaan saya di awal begitu.
Tapi sebenarnya sejauh ini Pak, selain kendala undang-undang tadi kan Anda menyampaikan bahwa persoalannya ini.
Orangnya sudah terpetakan, diketahui, diawasi, diikuti begitu ya.
Tapi tidak bisa dilakukan penangkapan begitu.
Nah, selain itu kendala lain apa, Pak?
Kira-kira yang ada dalam upaya untuk mencegah agar orang ini tidak melakukan tindakan atau aksi teror?
Memang pernah ya digerebek gitu ya, digerebek dan tidak ada bukti akhirnya dilepas lagi.
Waktu itu Walaupun latihan.
Sangat yakin dan kuat, sangat dengan keyakinan kuat bahwa dia ini adalah sosok yang berbahaya.
Mereka latihan perang waktu itu digerebek dan tidak ada menemukan senjata.
Menemukan bambu sama juga kayu-kayu yang panjang itu untuk.
Idat itu ya, latihan perang-perangan itu.
Tapi kemudian ya karena tidak ada bukti dilepas lagi.
Nah, belakangan memang diawasi dan akhirnya terlibat di berbagai peristiwa aksi kayak di Thamrin.
Thamrin ya. Padahal itu sebelumnya sudah pernah memang digerebek.
Tapi memang tidak ada alat bukti, tapi nggak bisa juga ditahan.
Beberapa kali waktu itu kayak yang di Sukabumi juga demikian.
Jadi ini kan persoalan ya.
Karena kalau di Malaysia sudah langsung bisa itu dikandangkan.
Kayak misalnya pulang dari Suriah, di Malaysia langsung masuk.
Kawan saya saja masuk ke Malaysia setelah dari Afghanistan dia langsung penjara 6 tahun tanpa diadili.
Ya, karena di sana tidak mau itu bikin rusuh.
Ambil risiko, diambil.
Nah, kita ini justru tidak menghilangkan itu semua.
Apa yang menjadi kekuatan kita selama bertahun-tahun itu undang-undangnya dicabut.
Tanpa ada pengganti undang undang yang setara.
Nah, inilah yang.
Tidak cukup ya undang-undang terorisme itu tidak cukup ya yang sebelumnya ya.
Apalagi lihat kenapa si Nurdin Amto dan Dr. Azhari malah ke sini bukan ke Malaysia.
Kalau ke Malaysia dia habis.
Dengan dia ke sini longgar, tidak ada bisa. Nah, inilah sebabnya.
Kecuali mereka sudah melakukan aksi baru.
Makanya sekarang gini, kita sudah hebat di penindakan.
Tapi dari sisi preventifnya.
Ini lemah dari undang-undangnya.
Oleh karenanya dengan ini nanti direvisi dan akan berbeda.
Karena tidak ada kewajiban ada bukti permulaan yang cukup.
Tapi ada indikasi sudah cukup.
Ya, akhirnya masyarakat harus percayalah kepada aparat yang berwenang begitu ya.
Karena kan penangkapan penahanan tanpa dua alat bukti yang cukup itu kan juga dikhawatirkan.
Rentan diselewengkan begitu.
Tapi masyarakat diminta percaya saja begitu.
Artinya tetap ada lembaga pengawas kan.
Baik itu di DPR maupun nanti ada pengawas.
Intelijen ada lembaga pengawas intelijen juga.
Kemudian juga di masyarakat juga pada mengkritisi.
Pemerintah sendiri juga menerapkan sistem dan inspektorat di dalam kalau ada pelanggaran-pelanggaran.
Untuk pengawasan lah ya.
Baik itu kinerja maupun juga inspektur administrasi ataupun dari sisi keuangan.
Jadi semuanya itu.
Apalagi ada kewenangan penyadapan dan sebagainya, oh, itu sangat rigid.
Artinya harus dengan sepengetahuan pimpinan dan memang ada obyek yang ditangani.
Nah, inilah sebabnya maka kalau tadi kekhawatiran adanya penyelewengan dan sebagainya.
Menurut saya untuk kasus teroris memang harus extraordinary.
Jadi tidak bisa.
Kayak misalnya Amerika sendiri yang konon pendekar demokrasi, ketika berhadapan dengan terorisme.
Dia sampai mengesampingkan hak privat dengan penyadapan itu.
Kemudian pakai Patriot Act.
Patriot Act luar biasa ya, nangkepi siapa aja.
undang undangnya patriot act itu mas
Salah satu yang digunakan payung hukumnya ya Pak ya.
Nah, dia punya juga undang-undang kalau negeri dia dirugikan, dia diizinkan untuk memburu meskipun itu di negeri orang.
Bahkan sampai begitu ya?
Negara presiden negara berdaulat disikat.
Terus Baghdad, Irak disikat, Granada diserbu.
Ini semua karena dia punya.
Undang-undang itu.
Undang-undang sangat bersifat jangkar.
Nah, berwibawa.
Artinya kalau enggak ya dia di-impeach kalau misalnya enggak ada.
Ada payung hukum itu.
Nah, inilah maka kita ingin fair lah.
Dari hulu ke hilir tetap kita perbaiki.
Jangan, tidak ada intelijen kecolongan.
Karena apa? Setiap bulan minimal sekali itu ada Kominpus, Komite Intelijen Pusat.
Itu bertemu seluruh elemen intelijen di situ.
Seluruh elemen intelijen, Pak ya?
Jadi kalau kemudian ada kritik bahwa intelijen di setiap lembaga dan lain sebagainya.
Memang sama sama kerja tapi tidak pernah kerjasama itu salah.
Nah, ini kan sebelah Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2011.
Undang-Undang Intelijen mewajibkan adanya Kominpus.
Kalau di daerah itu ada Kominda, Komite Intelijen Daerah.
Dan itu juga berkumpul dari semua elemen intelijen plus kementerian atau lembaga yang memang ada kaitannya.
Nah, ini di situ dibuka.
nah ini disitu dibuka
Ini datanya, ini datanya, datanya.
Tapi kembali ke undang-undang, dari data ini mana yang sudah ada evidence.
Artinya dua bukti permulaan yang cukup, mana yang tidak.
Oh, ini ada, ini tidak, yang tidak mana.
Tetap dikuntit orang itu.
Dikuntit sampai kos di sebelahnya.
Jadi oh, kalau misalnya ada seseorang yang dikuntit itu ngekos di nomor 5, yang di nomor 6 itu intelijen.
Nah, tapi kan tidak mudah.
Untuk menemukan bukti itu karena apa?
Kita kan tidak mungkin nyerbu.
Ataupun langsung masuk kalau dia belum.
Karena masalah undang-undang.
tidak ada pasal
Inilah satu kelemahan-kelemahan.
Sementara dia itu biasanya misalnya ini kos di sini, terus kos di sana, kos di sana.
Begitu kena sini ngabari sini untuk move.
Misalnya seperti itu.
Sebab di sana itu juga belajar mengenai bagaimana kontra intelijen.
Bagaimana dia belajar di Timur Tengah.
Itu untuk escape-nya bagaimana, pencerai-beraian bagaimana, pengingkaran bagaimana, kemudian mengubah data bagaimana.
Ini yang mana Pak, yang intelijen Pak ya?
Oh, para pelaku ini.
Para pelaku itu juga mempelajari hal hal seperti itu.
Ilmu-ilmu intelijen mereka pun paham betul ya.
Apalagi intelijen tempur karena dia berhadapan dengan cumemu cuaca medan musuh tatkala berada di sana.
Nah, itu berlaku juga.
Kenapa dia latihan?
Perang.
Dia.
Dia juga mempelajari intelijen pertempuran.
Dan sekarang ini latihannya sudah tidak lagi di hutan.
Tapi justru latihan fisik di dekat markas militer.
Bahkan ada yang latihan di lapangan olahraganya militer.
Itu untuk supaya tidak diketahui.
Karena apa? Oh, dipikir apa ini ada keluarga di sini.
Komunitas tertentu yang sedang berlatih ya.
Itu yang jadi kepiawaian dia itu ada di situ.
Dan inilah perlu ada suatu langkah cepat.
Artinya apa lebih kelonggaran apa bertindak bagi aparat keamanan begitu ya?
Supaya mempersempit dia punya ruang gerak.
Jangan dibiarkan longgar, malah meluas melebar.
Jangan dianggap ini sebuah peristiwa hukum biasa ya.
Ini extraordinary crime, tapi penanganannya tidak ekstra kalau sekarang ini.
Baik, kita akan lanjutkan, terutama kita nanti akan membahas begitu Pak Herdi.
Terkait dengan sejumlah orang yang pulang dari daerah konflik, mungkin terakhir ini disebut nama Suriah begitu ya.
Seperti apa treatment perlakuan negara terhadap mereka agar mencegah tidak terjadinya aksi-aksi seperti yang terjadi beberapa waktu terakhir ini?
Prime News masih akan segera kembali.
Ya, memang akan ada banyak sekali penjelasan mengapa akar terorisme di tanah air ini belum semuanya bisa dicabut atau tercerabut begitu sehingga tidak akan ada terjadi lagi aksi-aksi teror di negeri ini.
Tadi kita sudah singgung soal undang-undang ya.
Tapi bagaimana kemudian katakanlah undang undang itu kan sebagai aksi penangkalnya begitu kan.
Payung hukumnya begitu.
Tapi kan ini tidak menjamin juga mereka yang berideologi radikal itu kemudian akan selesai dengan adanya undang-undang ini.
karena itu dua hal yang berbeda sebenarnya pak ya
Saya ingin soroti mereka yang pergi ke Suria dan lain sebagainya.
Dari kajian Anda, apa sih kemudian orang yang kemudian berada di Indonesia ini lalu ingin pergi ke daerah konflik?
Saya mengatakan Suriah ini konteksnya daerah konflik ya.
Tidak mungkin tidak hanya Surya dan lain-lain.
Dulu ada Afganistan misalnya.
Kenapa mereka ini mau terpancing atau mau berangkat ke sana lalu pulang ke tanah air kemudian banyak juga melakukan aksi-aksi terorisme?
Mereka nampaknya mendapatkan suatu ajaran ya radikal ya.
Suatu keyakinan kalau bisa berjuang di wilayah Ain Shams, itu kalaupun gugur atau mati itu masuk surga.
Kalau bisa selamat, dia pulang bisa menyampaikan, mengajarkan ajaran-ajaran senada serupa yang bisa membangkitkan semangat.
Jihad versi mereka.
Ini kan jihad mereka itu kita menganggap itu extraordinary crime.
Tapi mereka itu meyakini sebagai suatu ideologi perlawanan yang suci.
Nah, ini juga terjadi karena seperti kata Profesor Oliver Roa maupun Gilles Kepel itu.
Orang-orang ini banyak yang berlatar belakang bukan santri ya.
Melalui reislamisasi karena pemahaman mereka tentang agama itu dangkal, ketika disentuh dengan reislamisasi yang berisi ideologi garis keras.
Mereka mudah di brainwashing ya.
Mereka punya metode, para guru, para panutan ini punya metode untuk membrainwashing dengan ayat-ayat suci yang sudah dipotong-potong, dipelintir-pelintir dan dimanipulasi sedemikian rupa.
Sehingga seolah-olah kalau mereka.
Berjuang di jalan kekerasan ini, begitu mati akan masuk surga.
Nah, di Suriah menyediakan medan yang sangat menawan bagi mereka karena ada doktrin tadi, ada dogma tadi.
Menginjakan kaki di Syam begitu ya?
Dan itu saya kira yang menyebabkan ratusan anak bangsa ini, ya bapak, ibu dan anak-anak terbang ke Suriah.
Untuk berlaga di sana, berjihad di sana.
Entah untuk sesuatu yang apa, tapi diyakini sebagai suatu perjuangan suci.
Untuk mendapatkan surga dengan cara mereka.
Dan ini, doktrin ini ketika ISIS tersudut, terpojok dengan mengeluarkan doktrin baru supaya berjuang di wilayah masing-masing.
Belakangan beberapa Jadi ada yang berharap shortcut to heaven.
Jalan pintas ke surga.
Lalu ada yang mencoba mengiming imingi begitu.
Ya, ayat-ayatnya dan juga ranahnya.
Ranah yang lain.
Ditambah lagi ya.
Basis moral.
Tadi mendapatkan basis material di mana ekonomi kita kebetulan sedang lemah.
Ekonomi kita sedang merosot.
Nah, di sana kan dijanjikan gaji yang tinggi juga kalau pergi ke Suriah.
Kalau Anda berjuang di sini Anda mendapat gaji berlipat gitu loh.
Itu juga iming-iming yang mendorong ratusan orang itu bertolak ke sana.
Nah, ketika mereka pulang ke tanah air tidak bisa ditangkap.
Padahal itu dua hal yang berbeda ya. Beda lagi.
Kenikmatan di duniawi dengan gaji yang besar tadi.
Double gardan pendekatan ini.
Ada sejumlah nama yang kita nggak ketemu.
Ada dark number yang berangkat ke sana.
Itu yang terdeteksi ratusan.
Mungkin yang tidak terdeteksi itu bisa lebih dari itu.
Dan menjadi pertanyaan buat kita semua.
Sejauh mana lembaga lembaga agama dan lembaga lembaga sosial kultural kita memperkuat nilai nilai keislaman kita yang rahmatil alamin.
Catatan terakhir Pak Wawan Purwanto sebagai penutup.
Bisa dijamin begitu?
Mungkin tentu saja kan tidak bisa membocorkan informasi intelijen begitu Pak ke media.
Tapi kira-kira masyarakat yang resah ini ingin mendengar mungkin dari pernyataan dari Pak Wawan sebagai perwakilan dari BIN begitu.
Apakah hal hal yang tragis seperti ini bisa masih tidak akan terjadi di beberapa waktu ke depan, Pak?
Kalau ancaman masih ada.
ancaman masih ada pak ya
Karena memang ini kan global.
Jadi Timur Tengah bergolak.
Sini pasti bergolak.
Sekarang Yerusalem ini bergolak.
Apalagi ini Amerika nekat mendukung Yerusalem untuk menjadi ibu kota dan dari pihak pemerintahan Israel tetap membuka kedubes dari situ.
Dan pemerintah kita menolak tegas itu ya?
Tapi ini dampaknya ke kita nanti.
Mesti panas situasi ya.
Dan kemarin demo di Monas itu sudah bibit-bibit di mana akan ada suatu perlawanan dan penolakan.
Makanya saya selalu bilang bahwa dibalik aksi teror itu adalah kepentingan politik.
Di balik aksi teror itu adalah kepentingan politik.
Siapa yang bikin ISIS dulu?
Yang bisnis itu Hillary Clinton mengatakan Amerika, Inggris dan Israel yang bikin bersama.
Tapi setelah sekian lama dia tidak mampu menjatuhkan Assad ya.
Akhirnya masuk Ayman Al-Zawahiri.
Merusak itu kan di Al-Qaeda.
Pecah belah menjadi 14 faksi.
Masing-masing berantem bunuh-bunuhan.
Tidak bisa dikendalikan sampai sekarang ini.
Sampai sekarang ini.
sampai sekarang ini ya
Ada faksi-faksi juga di mereka ya?
Tidak bisa dikendalikan.
Nah, menjadi konyol ketika ada jaringan-jaringan di sini, sel-sel di sini kemudian berbaiat kepada justru. Kita
Di sini karena dia selalu mengirimkan berita-berita, gambar-gambar yang menarik mengenai heroikme itu.
Ditambah ayat-ayat yang diputar seolah-olah di akhir zaman siapa yang di negeri Syam meskipun hanya separuh kaki dia dijamin masuk surga.
Kemudian ini masuk ke situ.
Padahal sedang kacau justru yang mau dituju itu sedang kacau.
Kenapa Surabaya?
Dulu pemberangkatannya itu hampir seluruhnya dari Surabaya, Bandara Juanda.
Di sana transit, terus kemudian ke Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur ke Turki, Turki masuk ke Kilis.
Kilis itu daerah di Suriah sana.
Antaranya banyak gitu.
Nah, inilah sebab mengapa di sini banyak basis.
Karena semua itu menjadi tersentral di sini.
Baik itu persiapan tiketnya.
Tidak bisa diapa-apain waktu banyak berangkat dari Surabaya itu, Pak.
Mau ngapain, belum ada bukti dia mau ke mana.
Tujuannya dia mau tur, alasannya mau tur.
Undang-undang kita lemah di situ.
Nah, oleh karenanya ya sudah dipelototin aja.
Kita seperti ibaratnya anjing herder yang diikat kakinya gini kan.
Sudah tahu mau nangkep tapi.
Maka masyarakat tetap harus tenang.
Insya Allah pemerintah Presiden Jokowi akan memberikan perhatian yang besar.
Ada payung hukum perundang undangan sudah dinyatakan kalau ini tidak selesai bulan Juni.
Maka akan ada perpu.
Nah, itu jelas.
Dan sekarang pelibatan TNI sudah mulai masuk.
Ya meskipun sebelumnya Presiden disebutkan merestui ya.
Sudah ada sebelumnya BKO.
Dan di Undang-Undang TNI ada.
Teman nanti kalau misalnya itu harus ada sinergi.
Artinya jangan sampai tumpang tindih.
Benar sekali, Pak. Ini beda.
Yang satu penegakan hukum, yang satu kill or to be killed.
Nah, penegakan hukum tetap harus dibuktikan.
Dan kalau bisa kecuali melawan. Sementara TNI kill or to be killed ya.
Kecuali dia melakukan perlawanan boleh.
Tapi intinya tetap diusahakan supaya dia tetap dalam kondisi hidup sehingga bisa diadili. Gitu.
Pak Wawan Purwanto, terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Pak Herdi juga terima kasih.
Kita berharap tidak ada aksi-aksi yang mengerikan lagi.
Aksi-aksi yang seperti hari ini terjadi lagi di Mapolda Riau.
Kita berharap aksi terorisme bisa segera punah.
Sudah tidak ada lagi di tanah air ini.
Terima kasih Pak Wawan dan juga Pak Edi.